Lalu seberapa besar dampak dari kenaikan harga hotel terhadap biaya umroh dan juga seberapa masif dampaknya bagi para jemaah serta para penyelenggara umroh?
Kita akan berbincang langsung dengan Ketua DPP Ampuri, Firman M. Nur. Selamat malam, Pak Firman.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami ingin mengkonfirmasi kembali apakah benar kondisinya seperti itu di sana dan apakah ada indikator-indikator lain sehingga harga hotel ini naik drastis.
Ya, sebetulnya telah memberikan warning dari awal.
Di awal bulan Desember yang lalu, bahwasanya ada kemungkinan akan terjadi lonjakan kedatangan jamaah dari seluruh dunia.
Karena bulan Desember adalah puncak di mana liburan terjadi hampir di seluruh belahan dunia dan juga momen di mana hampir 2 tahun pasca pandemi kerinduan ke Tanah Suci itu sangat meningkat sekali.
Bahkan dari Indonesia, kedatangan jamaah Indonesia ke Saudi Arabia luar biasa meningkat, Mbak Caca.
Dari sebelumnya kita selalu hanya berada di ranking kedua, namun dalam semenjak bulan Agustus sampai saat Indonesia menjadi pengirim terbanyak di dunia, nomor satu.
Yaitu 780 ribu dalam berapa bulan saja keberangkatan.
Ini juga akan menimbulkan, sebagaimana kita tahu, demand dan supply efek sekali dalam kondisi saat ini.
Tadi juga sudah disampaikan oleh Mbak Caca bahwa Ampuri menegara saat ini juga reservasi grup juga sangat diberi.
Dibatasi, tidak sebelumnya.
Untuk itu realitas yang terjadi di lapangan, para penyelenggara atau PPU dan termasuk di antaranya anggota Ampuri juga agak sulit untuk memenuhi komitmen sebagaimana janji awal ketika mereka menyampaikan paket-paket mereka kepada jamaah.
Nah, dalam arahan kami pun jelas kami harapkan terbangun komunikasi aktif baik dari penyelenggara terhadap jamaahnya.
Karena sifat dari penyelenggara pelayanan.
Ini adalah penyelenggaraan.
Jadi dan ini adalah bimbingan juga termasuk di dalamnya, termasuk pembinaan, termasuk juga pelayanan.
Perlu ada keterbukaan dari para penyelenggara dalam kondisi lapangan pada Saudi Arabia.
Dalam hal tersebut, kami Amphuri memberi arahan kepada anggota dan berharap juga anggota melakukan sosialisasi yang sebaik-baiknya kepada jamaah.
Sehingga jamaah bisa memahami realitas yang terjadi di lapangan.
Kemudian saya konfirmasi apakah betul kenaikan harganya mencapai 300%, Pak?
Puncak-puncaknya kemarin di akhir Desember sampai awal pekan Januari ini.
Bahkan ya hampir rata-rata semuanya 300%.
Nah, di antara penyelenggara perlu di arahan kami juga kami pastikan.
Kenaikan ini perlu harus dibicarakan dengan baik dengan semua pihak.
Karena tadi saya sampaikan sifatnya hanya penyelenggaraan.
Kami mengumpulkan dana masyarakat dengan penawaran paket-paket sesuai biaya yang dalam ekspektasi.
Sesuai dengan hitungan paketnya.
Dan realita ini perlu dibicarakan.
Kendala awal adalah tentu bisa memenuhi sesuai komitmen awal janji hotel yang akan diberikan.
Nah, ini perlu sekali ada perubahan disampaikan bahwasannya kondisi overbook tidak bisa mendapatkan.
Sedangkan tiket sudah pasti, sedangkan jamaah jadwal keberangkatan yang sudah pasti.
Jika ada perubahan akomodasi tidak sesuai komitmen awal perlu disampaikan dari awal.
Sehingga tidak ada jamaah yang terkesan baru sampai di Tanah Suci.
Kemudian menemukan bahwasannya mereka tidak mendapatkan.
Sebagaimana yang dijanjikan di awal pada mereka.
Yang kedua, terharap juga terjadi keterbukaan tentang biaya ini.
Jangan sampai nanti hal hal tersebut merugikan salah satu pihak.
Namun kami berharap juga para penyelenggara ini untuk menjaga komitmennya semaksimal mungkin.
Semaksimal mungkin bisa memenuhi komitmen dan berharap tidak ada penambahan biaya.
Jika ada penambahan biaya, perlu disepakatin dengan antara penyelenggara dan jamaahnya.
Bapak, memang sistem pembukingan hotel di Arab Saudi atau di Mekah dan Madinah khususnya ini seperti apa?
Karena tadi disebutkan mungkin saja ada perubahan hotel atau mungkin saja ada perubahan harga hotel.
Apakah memang pihak hotel ini bisa kemudian mengubah harga yang dalam waktu dekat atau seperti apa?
Pak? Karena kan jamaah sendiri ini banyak yang sudah
Memesan paket jauh-jauh hari sebelumnya, beberapa bulan sebelumnya, Pak?
Betul. Jadi selama ini hampir mayoritas biro travel melakukan fresh booking sedari awal.
Namun banyak juga karena memang tingkat permintaan semakin tinggi yang di belakangan.
Kemudian keterisian sebagaimana kita ketahui Mbak Caca di awal.
Ketika umroh dibuka di bulan Agustus, September yang lalu, bahkan di pertengahan November.
Kita menghadapi kendala tersediaan tiket pesawat.
Yang mana tingginya demand, keterbatasan tiket pesawat pasca pandemi.
Menyebabkan sulit bagi penyelenggara untuk mendapatkan tiket.
Nah, kemudian bulan November tiket itu sudah confirm.
Barulah travel ini mulai melakukan reservasi untuk hotel-hotelnya.
Nah, rupanya reservasi pada bulan November ini menjadi reservasi yang terlambat, Mbak Caca.
Hampir semua hotel tersebut sudah fully book dan tidak bisa melakukan reservasi.
Dan di samping memang tidak bisa reservasi.
Karena memang tingginya permintaan, harga pun melambung dengan tinggi.
Ambangnya melambung dengan tinggi sekali dan itu menjadi tantangan bagi semua penyelenggara.
Namun sampai saat ini sebagaimana kita lihat kondisi jemaah yang ada dan okupansi pesawat-pesawat yang terbang menuju Saudi Arabia.
Memang hampir semua jamaah dapat diterbangkan sesuai dengan jadwal.
Memang ada hanya berapa biro perjalanan yang membatalkan karena ketidakmampuan.
Dan mungkin kesepakatan dengan jamaah mengatur ulang jadwalnya.
Tapi secara umum keberangkatan kami lihat.
Kami pantau di bandara dari Jakarta, Surabaya, Medan, dan Ujung Pandang berjalan tetap dengan normal.
Namun tidak sebagai sepadat sebelumnya.
Kenapa? Karena memang keterbatasan akomodasi tersebut.
Jadi kendalanya sebetulnya adalah ini di luar ekspektasi semua pihak.
Dan kami juga sebagai negara berharap biasanya 2 bulan atau 1 bulan sebelumnya untuk mudah mendapatkan reservasi.
Tapi sekarang tidak mungkin, tidak bisa terjadi.
Dan ini perlu diantisipasi dan dibangun komunikasi yang aktif.

dan perusahaan yang berhasil
dan perusahaan yang berhasil
Dari awal di sini sampaikan dengan baik dengan Baik, Pak Firman.
Yang kedua yang paling penting adalah puncaknya nanti Mbak Caca adalah di bulan Ramadan.
Yang kedua, ini akan terjadi hal yang sama.
Kita berharap semuanya bisa mengantisipasi lebih awal.
Biro perjalanan sudah harus dari sekarang melakukan reservasi dan memastikan harganya sesuai dengan budget.
Jangan sampai nanti menerapkan harga-harga yang sifatnya spekulatif.
Ya realisasinya, realitanya rupanya harganya menaik dan sangat tinggi.
akhirnya tidak mampu memberikan pelayanan sebagaimana komitmen.
Baik, ini berarti diprediksikan akan terus berlangsung hingga bulan Ramadan seperti itu ya, Pak?
Betul, Mbak Caca. Kemudian Baik. sampai bulan Ramadan.
Kemudian mempengaruhi komponen biaya.
Perjalanan umroh.
Kalau kita bisa flashback ke belakang pada awal tahun 2022 atau di bulan Agustus 2022 ini.
Juga harga tiket pesawat melambung tinggi.
Dikatakan bahwa ini adalah komponen terbesar, salah satu komponen terbesar.
Apakah harga hotel juga menjadi komponen harga terbesar yang bisa menaikkan biaya paket umroh, Pak?
Ya, sampai saat ini sebetulnya.
Tiket pesawat tetap menjadi komponen biaya terbesar.
Namun jika perjalanan itu menyediakan fasilitas bintang 5.
Sekarang harga hotel juga menyimbangi harga komponen pesawat.
Bahkan kenaikan ini hampir dekati lebih dari harga pesawat akhirnya.
Sekarang juga sudah berimbang dengan biaya hotel.
Nah, tentang harga hotel.
Sebetulnya sebagaimana peraturan Menteri Agama.
Harga referensi terakhir ketika bulan Agustus 2022 yang lalu.
Nah, kami berharap segera akan duduk bersama Kementerian Agama.
Untuk mengevaluasi menjadi harga referensi.
Karena ini penting sekali sebagai arahan bagi masyarakat.
Untuk memperhatikan berapa biaya yang pantas.
Untuk bisa mendapatkan pelayanan.

Jangan sampai nanti masih ada yang orang yang menggunakan momen-momen ini.
Untuk mengumpulkan jamaah sebanyak banyaknya dengan harga murah.
Realitasnya kondisi di lapangan tidak mungkin untuk memberikan harga tersebut.
Yang menjadi korban tentu akan kembali kepada jamaah.
Insya Allah dalam waktu dekat, Mbak Caca, karena ini masih awal tahun.
Masih kondisi ini, insya Allah kita akan duduk bersama Kementerian Agama.
Kita bisa menyusun kembali harga referensi yang pantas dan cukup bagi jamaah.
Untuk mendapatkan kenyamanan dan kepastian pelayanan.
Dengan biaya yang direferensikan oleh Kementerian Agama.
Selain komunikasi yang harus terus dijalin antara penyelenggara umroh dan juga jemaah.
Ini pemerintah juga harus segera duduk bersama ya, seperti itu ya Pak ya.
Agar tidak simpang siur dan dimanfaatkan oleh orang-orang yang nakal seperti itu ya Pak ya.
Kemudian pertanyaan saya, apakah kenaikan harga hotel ini
Yang nanti akan berdampak kepada kenaikan paket umroh.
Memberikan dampak yang begitu signifikankah kepada para penyelenggara umroh?
Atau berpotensi merugikah, Pak?
Ya, saat ini tidak bisa kami, apa namanya, ini realitas yang terjadi.
Hampir semua biro perjalanan berusaha semaksimal mungkin menggunakan budget yang ada.
Untuk bisa memberikan pelayanan terbaik dengan budget yang ada.
Memang ada berapa berharap melakukan negosiasi ulang dengan jamaahnya dan sebagainya.
Kondisi saat ini yang penting bagi kami penyelenggara adalah bisa menjalankan amanah kepada jemaah-jemaah yang mendaftar.
Untuk bisa berangkat sesuai dengan tanggal dan keberangkatan.
Karena faktor jadwal juga sangat ketat bagi jamaah, tidak mudah untuk mengatur cuci dan sebagainya.
Apalagi kemarin termasuk dengan cuti liburan sekolah anak-anak. Liburan sekolah anak perlu disesuaikan.
Nah, itu juga agak ketat, tapi alhamdulillah insya Allah hampir mayoritas bisa berjalan.
Dengan baik. Namun ke depan kita harapkan semua kami akan duduk bersama dengan Kementerian Agama mengaturkan harga referensi.
Dan kami juga mengharapkan harga referensi ini menjadi patokan para penyelenggara.
Sehingga tidak ada yang menggunakan harga-harga di luar harga referensi tersebut untuk memastikan bahwa tidak ada di akhir.
Nanti di belakang hari ada penambahan-penambahan yang lain karena di luar dengan jangkauan atau di luar perhitungan-perhitungan yang logis.

Dengan kenaikan biaya yang ada ini, apakah sudah terlihat adanya penurunan jumlah jamaah, Pak?
Saat ini belum terlihat karena memang rata-rata yang berangkat di Desember dan Januari sudah terjadwal semenjak bulan November.
Mungkin akan berefek nanti di bulan Februari atau dan bulan Maret ya, dan akan naik kembali biasanya di Ramadan.
Karena Ramadan itu adalah momen di mana bisa kerinduan jamaah.
khususnya yang telah mengantri
Yang telah mengantri untuk berangkat haji karena harus mengantri lama.
Karena Rasulullah bersabda bahwa ibadah umrah di bulan Ramadan nilai haji bersama Rasulullah.
Ini biasa momen dan biasa semuanya juga sudah mulai sudah tahu adanya kondisi saat ini yang menaik 300%.
Memang setiap bulan Ramadan harga hotel juga sudah menaik.
Mungkin tahun ini harganya akan menaik lebih banyak daripada tahun-tahun sebelumnya.
Baik, terima kasih Bapak Firman M. Nur, Ketua DPP Ampuri.
Semoga segera bisa duduk bersama dengan pemerintah menentukan harga referensi hingga aman dan nyaman untuk semua pihak.
Terima kasih Pak Firman telah bergabung bersama kami pada malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.